Mereka ke sini ngapain?
Aduh, Mang Ojo teh terang.
Mang Ojo nggak tahu.
Pasti kaget ya lihat aku di sini.
Kenapa, Rek?
Aku tadi beli kelebihan buah, Rob.
Makanya aku mau kasih ke Mpok.
Aduh, Mbak Rere teh tahu aja kalau Bu Haji senang buah-buahan gitu.
Mang Ojo.
Ya iyalah, Mang.
Kan Poro dia lagi hamil.
Katanya kan orang hamil tuh lagi senangnya seger seger.
Ini diambil buah-buahnya, Mang.
Aduh, atur nuhun, Mbak Rere.
Ya udah, sekalian masuk aja ke dalam.
Kebetulan teh ada Rumana jeung Pak Rahmadi.
Saya lagi lemas.
Tuh, saya kuat.
Kuat, kuat.
Kuat apaan itu, mukanya aja masih gemeter.
Kalau ngomong 10 tahun boleh.
Tahun yang lalu Mang Ojo ngomong kayak gitu boleh.
Nah sekarang udah tua, Mang Ojo.
Udah gak sanggup ngangkat yang berat berat.
Semuanya dapat.
Lemah nih dari atas sampai ke bawah.
Iya, Bang Ojo, udah biarin kita bantuin.
Kan kalau dibantuin juga cepat selesai.
Ya udah, kalau mau bantu ya mama nggak nolak.
Ngomong dari tadi landak.
Lo gak pernah menghargai gue ini yang udah dua kali haji ya.
Ada apa sih?
Bu Haja Maimunah, Pak Haji Muhyiddin yang dirahmati oleh Allah, datang kok ribut-ribut.
Gue kepengen lo jujur jawabnya.
Gue mau tanya sama lo.
Si Umi Mariam tuh ada nggak di sini?
Sebab tadi gua ke rumahnya dia kagak ada.
Ada kan di dalam.
Silahkan aja masuk.
Yaudah, sekarang gua masuk ya.
Cepetan, Kom, masuk.
Kapan berubahnya sih itu orang?
Itu orang kenapa sih?
Mukanya angker banget.
Makanya itu naik bukan naik haji dua kali, naik pitam dua kali.
Oh, di sini rupanya orang yang gue cari-cari ya.
Ada apa ya, Mak, cari aye?
Gak usah basa-basi deh lo ya.
Eh, kalau mau usaha yang lain dong, ya.
Jangan main serobot lahan orang.
Bu Haja, ayah nggak ngerti maksudnya apa ya?
Masuk masuk ke dalam rumah orang, nggak pakai permisi, nggak pakai salam.
Diam. Lo gak usah ikut campur ya.
Ini urusan gue ame si Mariam.
Bukan, masalahnya kan kita nggak tahu sebabnya apa.
Ada apa sih ribut-ribut?
Bu Haja, maaf kalau Bu Haja jadi keganggu.
Bu Haja Maimunah, Pak Haji, kalau ada masalah dengan ayah kita bicara aja di luar ya.
Kalau urusan rezeki itu bagi kami masalah yang gawat.
Abah, Umi, Abah sama Umi gak bisa sabar sedikit ya?
Dateng kok marah-marah.
Malu dong, Mi.
Eh Rum, lo gak usah ikut campur ya.
Ini urusan Umi.
Harga diri Umi.
Enak aja dia mau nyerobot usaha orang.
Kagak kreatif banget sih.
Usaha aja pakai nyontek.
Ini ada apaan sih ribut-ribut?
Datang-datang udah marah-marah aja, bukan bantuin orang kerja.
Pak Haji, bini saya itu lagi istirahat.
Ntar terganggu kalau begini.
Kalau dikenapa-napa, Pak Haji mau tanggung jawab?
Lo gak usah ngebela belain si Mariam deh, ya.
Dia tuh udah berani-beraninya nyerobot usaha gue.
Apa kagak ada lain?
Bisnis itu harus pakai etika.
Kagak boleh main nyerobot aja dong.
Seenaknya aja, kagak pakai izin apalagi pajak.
Pak Haji, kalau misalnya ayah punya salah, ayah minta maaf.
Tapi terus terang.
Ayah sama sekali nggak bermaksud untuk merebut.
Atau nyerobot usaha Pak Haji.
Aye, anak aye cuma cari nafkah, cuma cari rezeki aja.
Iya, ribet amat sih.
Lagi juga kuenya enakan punya Umi.
Malah gue juga ikut ngebantuin jualan.
Pak Haji, ini rumah sertifikatnya saya yang punya, bukan Pak Haji.
Kenapa ngamuk di sini?
Udah mendingan Pak Haji pulang deh daripada bikin kerok di sini.
Iya, Pak Haji sama Bu Haji mendingan buruan pulang, Gi.
Orang mah bulan puasa banyakin amal, ini malah nambah dosa.
Pokoknya gue gak bakalan tinggal diem.
Kalau lo masih ngotot, dagang tuh kue juga.
Eh, denger ya.
Puluhan tahun kita dagang kue untuk Lebaran.
Terus kita punya langganan juga lu ambil semua.
Gue kagak peduli.
Biar lo tuh bininya Ustadz Zakaria, gue bakal hadepin. Ya.
Lo juga, Rom. Ngapain lo di sini?
Ah, bergaul sama orang kayak begini kagak level tau.
Udah, kita pulang.
Rum masih ada urusan di sini, Umi.
Kalau Abah sama Umi mau pulang, Abah sama Umi duluan aja pulangnya.
Maaf ya Umi, Abah, bukannya saya lancang.
Tapi mungkin sebaiknya Umi sama Abah tunggu di luar aja dulu.
Soalnya saya dan Rum masih ada yang harus dibicarakan di sini.
Ya deh, gue tunggu di luar ya, jangan lama-lama.

Apa?
Kita semua di sini udah tahu kok tingkah laku umi sama abah.
Duh, gue udah kinclong belum ya?
Ya Allah, Atika, puasa-puasa tetep aja seger.
Kalau ada yang lihat nih pasti pada ngiri.
Iya, Atika kok bisa sih puasa tapi tetap seger?
Kayak air mineral yang menyejukkan jiwa gitu loh.
Aduh, kurang ajar, aduh, apa-apaan nih?
Sakit, kurang ajar, udah nabrak mukul lagi.
Apaan nih?
Jalan pakai mata, tau gak lo?
Dasar ya, udah bawa tanah, udah tua.
Makanya ngiri sama yang muda, yang cantik.
Lagian nih di mana-mana yang namanya jalan itu bukan pakai mata.
Eh, dasar lo jadi kagak laku lo.
Over kredit lo, diam. Banyak bacot lagi lo, aduh, aduh.
Jalan kok pakai kursi roda.
Iya bener, Pok.
Siapa ngajarin lu ketawa?
Tahu nih, lu kan pegawai gua.
Lu kudu belain kita dong.
Kasian deh, udah tua, bawa tanah kagak ada yang belain.
Bego, pincang. Jajan lo.
Biarin, Ban, kurang ajar.
Sekali-sekali gue cekek lo ya, dodol.
Ingat ya, kalau lo ketawa-tawa sama musuh gue.
Pan aye udah bawaan orok Bu Haji, Pak Haji.
Ayah paling gak bisa kalau ketemu orang kagak senyum.
Kalau mau gaji lo dipotong, apa enggak urusannya sama lo.
Jangan senyum ame musuh gue.
Mau gue potong gajinya?
Bang Robi teh kunaon? Kok pulang-pulang kepalanya gede-gede?
Mereka ke sini ngapain?
Aduh, Mang Ojo teh terang.
Mang Ojo nggak tahu.
Pasti kaget ya lihat aku di sini.
Aku tadi beli kelebihan buah, Rob.
Makanya aku mau kasih ke Mpok.
Aduh, Mbak Rere teh tahu aja kalau Bu Haji senang buah-buahan gitu.
Ya iyalah, Mang.
Kan Poro dia lagi hamil.
Katanya kan orang hamil tuh lagi senangnya seger seger.
Ini diambil buah-buahnya, Mang.
Mbak Rere.
Ya udah, sekalian masuk aja ke dalam.
Kebetulan teh ada Rumana jeung Pak Rahmadi.
Aku boleh masuk sebentar?
Aku mau ketemu sama Rum.
Mbak Rere, kalian mau

Ya, aku pulang.
Tapi Rum mau pulang sekarang.
Kebetulan kita udah dari tadi di sini.
Ya udah kalau gitu aku pulang juga ya, Rob.
Tadinya kan mau masuk, mau ketemu sama Rum. Rey.
Kok buru-buru sih?
Makasih ya, Re.